Hari ini pembalap andalan Indonesia Rio Haryanto bertanding di Grand Prix Bahrain.
Semua berharap yang terbaik untuk pembalap kebanggaan Indonesia.
Meski begitu, persoalan dana masih menjadi masalah tersendiri.
Bahkan berkembang menjadi sebuah polemik yang berkepanjangan.
Kementerian Pemuda dan Olahraga pernah menjanjikan akan memberikan dana sebesar 100 miliar rupiah.
Untuk menutupi kebutuhan Rio Haryanto di Formula One.
Namun hal ini baru sebatas wacana dan usulan kepada Kementerian Keuangan.
Dan belum disetujui oleh Komisi 10 DPR RI.
Sejak awal wacana ini memang sudah memancing suara pro dan kontra.
Jumlah ini tidaklah kecil dan bisa menimbulkan kecemburuan besar antara cabang olahraga.
Lalu bagaimana bentuk dukungan yang seharusnya diberikan oleh pemerintah?
Tetapi tetap menyokong cabang olahraga lain yang juga berpotensi mengharumkan nama bangsa.
Kami akan mengulas persoalan ini bersama yang pertama sudah ada di studio kita.
Ada mantan pembalap nasional Alex Asma Subrata.
Salam olahraga dan juga mantan Menteri Pemuda dan Olahraga Mas Roy Suryo.
Terima kasih sudah datang dan nanti kami akan bergabung juga melalui sambungan telepon.
Dengan Deputi 4 Menpora Pak Gatot Dewa Broto.
Kita akan ke, saya akan ke Mas Roy dulu nih, Mas Roy.
Kalau melihat bagaimana Rio ini kan euforianya besar sekali.
Kita memiliki kebanggaan ketika Rio bisa berlaga di F1.
Semua mata masyarakat Indonesia tertuju kepada F1.
Pertanyaan yang sangat simpel.
Seberapa penting sih sebenarnya Rio bisa tampil di F1 bagi Indonesia, bagi olahraga nasional?
Oke, yang pertama perlu diklirkan dulu ya supaya jangan salah.
Karena sekarang ini dikesankan Rio itu kita harus bangga punya Rio.
Ya, saya juga terus mentweet kita bangga punya Rio.
Dan dari dulu saya berkomunikasi terus ya.
Meskipun dengan Rio ataupun dengan ibunya ya Bu Indah Peniwati atau dengan Mas Sinyo ya.
Tetapi ada cara yang salah dalam penanganan pengorganisasian ini.
Sehingga akibatnya justru istilah saya.
Saya dulu PHP.
Memberikan harapan palsu untuk Rio.
Cara yang salah.
Siapa yang salah?
Ya, saya harus clearkan aja gitu.
Karena Rio ini sebenarnya tidak mewakili Indonesia dalam negara, ya.
Rio ini ibaratnya dulu ada petenis putri kita, Angelique Wijaya misalnya.
Atau dulu Mbak Yayu Basuki yang sekarang anggota dewan.
Beberapa tahun yang lalu ketika dia tampil sebagai orang Indonesia.
Tetapi sebenarnya tidak atas nama negara Indonesia, atas nama klub.
Rio ini tampil atas nama klub menor.
Kita tahu klub Manor ini sebenarnya adalah klub yang awalnya.
Berasal dari Rusia.
Kemudian sekarang berkantor pusat di Inggris.
Dan tadi disebutkan tadi bahwa Rio ini pay driver.
Artinya dia membayar untuk bisa ikut.
Dan itu artinya dia mewakili sendiri.
Bahwa ada keuntungan besar bagi Indonesia.
Ya, karena nama Pertamina.
Kemudian tulisan pembalap Indonesia.
Iya, cuman saya agak menyayangkan adalah ada cara-cara yang nanti ada dua cara.
Kalau memang Indonesia itu ingin berpromosi, mungkin lebih baik sponsor ke Hamilton.
Tulisan seperti, mohon maaf harus saya sebut, Petronas yang ada di mobilnya itu.
Atau Liverpool yang disponsori Garuda misalnya.
Karena mobilnya Hamilton itu kan ada kamera.
Dan sepanjang nanti pertandingan di sirkuit Sakhir ini.
Kita mungkin kamera itu hanya dari Hamilton, dari pembalap-pembalap yang di terdepan kan.
Rio di posisi belakang.
Jadi artinya dulu sebenarnya pernah ada upaya untuk menggalang dana bagi Rio.
Tapi nanti saya akan cerita bahwa negara itu tidak boleh APBN-nya diluncurkan untuk sebuah single person.
Dan ini cara pemerintah ini salah besar.
Salah besar karena tidak pernah dianggarkan sebelumnya.
Jadi Komisi 10 kemarin DPR menolak keras.
Jadi intinya pemerintah negara tidak boleh memberikan uang atau dananya atau APBN.
Caranya salah karena justru sebenarnya cara-cara CSR yang dulu pernah digalang oleh Kementerian BUMN.
Itu justru dibunuh sendiri oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Dulu mau ada yang menyumbang 10, 15, mau terkumpul, tiba-tiba pemerintah gagah bilang
Tapi 100 itu ternyata belum pernah dianggarkan sama sekali.
Ini kan PHP.
Saya menyayangkan, kasihan Rio.
Bung Alex, emang negara nggak boleh membantu seorang pembalap Indonesia yang akan mungkin mengharumkan nama bangsa di ajang Formula One seperti ini?
Menurut Anda apa yang dilakukan oleh pemerintah ini seperti kata Mas Roy tadi itu tidak tepat caranya?
Ditahan dulu Pak, kita akan jeda berikut ini.
Anda saya kasih kesempatan untuk pikir-pikir sejenak.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
tetap bersama sama kami